Wanita berbobot 350 kg warga Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Akhirnya dievakuasi ke RSUD Dr. Doris Silvanus Palangkaraya.
Evakuasi dilakukan dengan menjebol pintu dan jendela.
Inilah suasana evakuasi Titiwati yang berbobot 350 kg Jumat pagi.
Tim evakuasi terpaksa menjebol jendela hingga pintu rumah.
Untuk mengeluarkan Titiwati dari dalam rumah.
Menurut salah satu tim evakuasi, pihaknya menerjunkan 20 orang.
Untuk mengangkat Titiwati ke tandu menuju ke mobil bak terbuka yang ada di halaman rumah.
Sementara itu, meski sempat ragu, Titiwati mengaku senang.
Akhirnya bisa dievakuasi dan akan menjalani operasi.
Ya, rasanya gemetar.
Jalan.
Nggak pernah dioperasi, Bu, ya?
Tapi harapan Ibu sendiri gimana, Bu?
Harapanku ya semoga seperti semula lagi lah, sehat. Iya.
Didampingi tim medis dengan pengawalan mobil ambulan dan pemadam kebakaran.
Titiwati langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Doris Silvanus, Palangkaraya.